Dari dunia olahraga, pemerintah Kota Bandung, Jawa Barat telah menyiapkan dua lokasi penampungan bagi supporter tim Persebaya atau Bonek.
Kedua lokasi berada di Gor Pajajaran di kawasan Cicendo serta Gor Lodaya di kawasan Lengkong, Bandung.
Kedatangan supporter Persebaya atau Bonek untuk mengawal pelaksanaan Kongres Tahunan PSSI di Bandung, Jawa Barat.
Menyebabkan pihak pemerintah Kota Bandung harus menyiapkan dua lokasi penampungan bagi supporter tim Bajul Ijo tersebut.
Selain menyiapkan lokasi penampungan, pemerintah Kota Bandung juga memberikan fasilitas berupa tempat tidur,
Makanan, toilet mobile, serta hiburan organ tunggal bagi Bonek selama 3 hari berada di Kota Bandung.
Meski demikian, Wali Kota Bandung mengimbau agar supporter Persebaya atau Bonek turut menjaga ketertiban saat berada di Kota Bandung.
Di sisi Pemkot Bandung menghimbau bonek yang hadir kalau boleh tidak berceceran ya.
Tidak melakukan tindakan-tindakan yang membuat kurang nyaman warga Bandung.
Sementara itu, istri Wali Kota Bandung, Atalia Kamil mengaku pihaknya telah menyiapkan 2.500 nasi bungkus yang berasal dari sumbangan swadaya masyarakat Bandung.
Sebetulnya sumbangan dari warga Kota Bandung ya. Jadi sudah 2 hari dari mulai kemarin siang malam dan sekarang juga insya Allah kita siapkan untuk siang malam.
Jadi ini ibu-ibu masak sumbangan dari warga lah gitu ya. Nah,
Kemudian juga kami berharap sebetulnya.
Di dalamnya itu ada nasi dan kemudian ada lauk pauk.
Dan juga kami memberikan minuman-minuman mineral.
Kelompok supporter Persib atau Bobotoh yakin para bonek bisa menjaga ketertiban selama pelaksanaan Kongres Tahunan PSSI.
Bobotoh juga berharap kongres ini dapat mewujudkan harapan Bonek agar Persebaya kembali menjadi anggota PSSI.
Percayalah bahwa mereka pasti bisa menjaga ketertiban di sini.
Dan saya juga percaya sama pengurus PSSI sekarang.
Harus dikabulkan permintaan Bonek karena mereka jelas aset sepak bola Indonesia, aset semangat Indonesia.
Jadi saya senang lah ya di Bandung impian mereka bisa terwujud. Itu aja.
Kedatangan ribuan bonek ke Kota Bandung guna menuntut agar PSSI memulihkan status Persebaya sebagai anggota Federasi Sepak Bola Indonesia.
Freddy Bangun, Bandung.